Sebanyak 86 anak di bawah umur terdiri dari pelajar dan non-pelajar di Kota Tangerang, Banten.
Senin sore ditangkap aparat kepolisian Polres Metro Tangerang Kota.
Saat hendak berangkat ke Gedung Senayan, Jakarta mengikuti aksi unjuk rasa.
Para pelajar itu diamankan di 8 titik penyekatan yang tersedia, 4 di antaranya jalur kereta api.
Umumnya para pelajar mengetahui adanya informasi dari pesan berantai yang diterima melalui aplikasi WhatsApp dan akun sosial media lain.
Namun mereka tidak mengetahui pasti tujuan dari aksi unjuk rasa yang hendak diikuti.
Kapolres Metro Tangerang Kota Kombes Pol Komarudin mengatakan hingga saat ini pihaknya masih mendalami ajakan untuk ikut demonstrasi.
Dan menyebarkannya melalui pesan berantai.
Polisi juga mencurigai adanya indikasi para pelajar yang hendak terlibat ini merupakan massa bayaran.
Kita melakukan penyisiran, kita melakukan penyekatan di 8 titik penyekatan di Kota Tangerang.
Di antaranya 4 stasiun kereta api dan 4 akses jalan yang menuju Jakarta.
Isi di HP-nya memang ada ajakan. Ini yang sedang kami telusuri, siapa yang menggerakkan mereka, siapa yang mengajak mereka.
Sebagai efek jerah, puluhan anak-anak ini pun didata dan diminta untuk melakukan cap jari.
Guna mempersulit jika adanya kebutuhan pembuatan surat keterangan baik.
Masa unjuk rasa yang menolak penundaan pemilu dan perpanjangan jabatan presiden tiba-tiba saja kesetrum.
Saat bersama-sama mencoba memaksa masuk mendorong pintu pagar halaman depan pemerintahan Kabupaten Lebak pada Senin.
Unjuk rasa di tengah guyuran hujan deras itu membuat sejumlah pengunjuk rasa panik.
Bahkan satu dari mereka hilang kesadaran setelah memegang pagar itu.
Korban yang kesetrum langsung dievakuasi dan dibawa ke rumah sakit untuk mendapatkan penanganan medis.
Itu dia itu kedorong sama yang di belakang. Jadi ketika si gerbangnya nyetrum, dia itu nempel si badannya ini.
Makanya dia langsung kolap lah, langsung ke belakang, terus langsung pingsan di situ.
Nah, sekarang juga kondisinya masih belum normal sih, sadar cuma di sekujur badannya gitu belum bisa gerak.
Diketahui penyebab pagar di halaman pemerintah Kabupaten Lebak itu beraliran listrik.
Petugas kepolisian masih melakukan pendalaman terkait kondisi tersebut.
Tim Liputan, CNN Indonesia.